Kecelakaan terjadi antara mobil minibus dan kereta Argo Bromo Anggrek di Stasiun Sedati, Grobogan, Jawa Tengah.
Mobil sempat terseret kereta api dan kemudian terbakar hingga menyebabkan 4 orang penumpangnya meninggal dunia.
Dari video amatir yang diabadikan oleh warga, terlihat petugas sedang berusaha untuk memadamkan api yang menyala.
Akibat tabrakan yang terjadi antara mobil dan kereta api.
Dilansir detik.com, peristiwa tabrakan terjadi sekitar pukul 10.45 waktu Indonesia Barat.
Saat itu ada mobil minibus yang menyeberang di perlintasan sebidang yang berjarak sekitar 300 meter dari stasiun Sedadi.
Di saat yang bersamaan, melintas kereta Argo Bromo Anggrek relasi Surabaya Gambir.
Kecelakaan pun tidak dapat dihindari.
Mobil tersambar kereta dan kemudian terseret sekitar 500 meter sampai masuk wilayah Stasiun Sedati.
Mobil yang terseret sempat terbakar.
Terbakar hingga menimbulkan kepanikan.
Empat penumpang di dalam mobil minibus meninggal dunia.